Serbu diskon hanya di Motion Pay. Rick, lu nggak bisa gitu dong, Rick. Lu tuh kerja sama-sama gue tuh udah lama. Masa lu mutusin gitu aja? Kalau lu nggak ngambil barang dari
Sama Om Herman supaya Om Herman itu nanti kasih tahu sama perempuan yang sok kecentilan sama Boy, siapa namanya? Reva. Ah, Reva. Biar Om Herman aja itu urusannya, oke?
Beneran ya, Mam?
Bener dong, sejak kapan sih mama bohong sama kamu, cantik?
Nggak pernah sih.
Thank you, Mom.
Saya mau beli yang banyak dong.
Beneran ini, Neng?
Jadi 50.000 nih.
Aduh, kamu tuh ya luar biasa.
Kamu tuh gerakannya ya mendadak banget.
Aduh, ya udah lama gak apa-apa.
aku lagi pengen yang seger seger nih kan hati aku panas
Hah, kamu itu ngapain sih?
Ih, kamu tuh ya lebih milih apa?
Perut, sakit hati.
Aku kan juga udah sakit.
Sekalian aja gak masalah.
Daripada mama marah-marah, berkerut.
Nanti kalau kamu sampai sakit perut, it's okay.
Kamu mama pecat ya.
Jadi anak, oke cantik.
Jangan dong, Ma.
Heh, mau apa kalian? Galak banget. Udah lah.
ga conocer juga menurutku ya
Kita ajak seneng-seneng.
Malah makin neken gue. Udah.
Mau ngajak senam.
Udahlah, ikut aja yuk.
Gak usah pegang-pegang, lepasin.
Pak, Pak.
Pak, Pak, tolong berhenti di depan ya.
Lu kalau berhenti, angkot lu gua hancurin.
Ayolah, masa diajak senang-senang aja gak mau.
Udah, nggak usah takut, manis.
Tasnya, tasnya pegangin tasnya. Ayo.
Gak usah pegang-pegang. Galak.
Itu kan si es balok.
Gue harus minta tolong sama dia.
Aduh, tapi gimana caranya?
Dia pasti gak denger gue.
Kalian berdua udah berdamai.
Lagian kita sesama geng serigala harus akur lah.
Sadar gak ada gunanya saling egois.
Anak-anak warrior pasti bisa manfaatin keadaan.
Ya baguslah kalau kalian berdua dewasa.
Dan bisa saling memaafkan.
Gue setuju banget sama pendapat kalian berdua.
Dan gue mau geng serigala itu gak berantakan lagi.
Dan gak kalah sama Warrior.
jadi kita harus berhenti
dan kita harus berhenti
Jadi gue tuh.
dan kita harus berhenti
dan kita harus berhenti

Kayaknya sih dia bakal beli barang banyak dari kita.
Ya mudah-mudahan keuangan geng serigala bisa stabil lagi.
Lama banget gue gak dengar kabar dari lo.
Sorry Rick, tadi telepon lo gak keangkat.
Dan di akhir tahun ini pasti modal lo banyak.
Tapi kali ini gue gak bisa kasih kabar baik buat lo.
Gue gak bisa ngelanjutin kerja sama kita lagi.
Karena gue udah pindah haluan.
Kenapa lu tiba-tiba pindah haluan?
Gue mau cari income yang lebih dari ini.
Sekarang gue main saham.
Lo gak nyari alasan kan buat mutusin kerja sama sama gue?
Lo tuh kerja sama sama gue tuh udah lama.
Imbasnya tuh ke gue, Rick.
Pendapatan gue tuh udah gak ada.
Gak usah kita bahas lagi.
Gue banyak urusan.
Lo tau kan?
Dia itu kalau ngambil barang dari kita.
Kalau dia berhenti kerja sama sama kita.
Kita nggak ada pemasukan.
Kalau satu-satu pelanggan kita pada kabur semuanya.
Dia tuh temennya banyak.
Kalau sampai mereka tahu Erik gak ngambil lagi barang dari lo.
Bisa-bisa pelanggan kita pergi semua.
Gue curiga Erik udah gak mau kerja sama.
Gara-gara udah gak percaya sama geng serigala.
Boy kan yang jadi juara.
Sejak saat itu, klub Warrior lebih disegani daripada geng Serigala.
Karena Boy yang jadi juaranya.
Geng serigala makin dianggap nggak bertaring lagi.
Gue bakal rebut gelar juara itu dari si Boy.
Dan gue tahun ini akan ikut balapan.
Dan gue yakin, Boy pasti kalah.
Dan nama baik geng serigala akan kembali.
Karena lo udah mau setuju.
Dan jegal bisnis ilegal Mondi.
Gue masih penasaran.
Dari mana lo kenal Mondi?
Kenapa lo ingin jatuhin dia?
Gue akan kasih lo komisi.
Karena lo udah mau putusin kerja sama bisnis lo sama Mondi.
kalo lo bisa kasih sepakat karena lo sudah bisa menangani bisnis lo sama mondi
Kali lipat komisi yang seperti lo janjiin.
Gue akan ajak teman-teman gue supaya berhenti jadi pelanggan Mondi.
Gue akan kasih lo bonus 10 kali lipat, tapi lo kelarin itu semua.
Wih, Yan, Yan.
Ini nih yang gue tunggu-tunggu.
Pas banget gue habis dandanin motor gue. Wih.
Abis makan keju lu, lancar banget ngomong bahasa Inggris.
Kan emang begitu gua.
Mak, mak, teh, teh, teh, teh, teh. Nah, udah aus, udah aus.
Tapi ya, gue bakal ikutan tahun ini.
Dan gue yakin gue pasti jadi juaranya.
Tahun lalu kan si Boy yang juara.
Tahun ini gua bakal ngalahin si Boy.
Bro, nggak usah menghayal ketinggian deh lo.
Boro-boro lu menang. Yang ada lu patah-patah.
Tulang. Eh guys, kita kabarin.
eh combro gak usah mengayal ketinggian deh lo
Udah OTW ke kampus? Udah kok.
Ini gua sama si Misro barusan dapat brosur road race. Oh iya.
Ya itu ada year satu tuh. End of the year. Nah, iya.
Sudah ngomong apa barusan?